Oh iya kan waktu itu gue minta sama Sienna.
Buat dibuktiin kalau dia nggak hamil.
Tapi udah kebukti sih kalau ternyata dia negatif.
Aduh, kenapa pikiran gue jadi macem-macem gini ya?
Terakhir gue ketemu sama si.
Tunggu Sienna pulang dulu ya.
Kan Mbak Sienna memang belum pulang, Mbak.
Gini deh, tunggu aja dulu Sienanya sampai pulang.
Kalau misalkan dia nggak pulang, baru kita telepon kakaknya.
Lagi pula kan ini belum 2 kali 24 jam.
Kakaknya Sienna juga di luar negeri kan?
Nah, apalagi di luar negeri.
Kalau misalkan dia di Bekasi.
Bisa dia langsung datang ke sini.
Nah, kalau di luar negeri?
Yang ada apa? Cuma khawatir doang.
Jadi maksudnya, Mbak?
Ya, jadi maksud saya.
Jangan bikin khawatir kakaknya Sienna dulu ya.
Kita tunggu dulu Sienna sampai pulang, oke?
Saya mau nanya deh.
Sienna nitip kamu untuk kunci pintu kamarnya ya?
Berarti dia ada rencana dong kalau bakalan pulang lama.
Kemungkinan sih begitu, Mbak.
Mbak Sienna sih cuma nitip buat amanin kuncinya.
Biar gak jatuh ke tangan siapa pun.
Mending disimpan aja.
Sekarang simpennya di mana?
Oh, di kamar.
Kamu simpen.
Jangan kasih siapa pun.
Gimana ya caranya biar gue bisa ambil kunci kamar Sienna di kamar Simba?
Kamar saya kayak banyak debu, jadi tolong disapuin bisa?
Ya udah, saya sapu dulu.
Mau bikinin makan buat oma dulu ya.
Papa pesen kalau Oma makannya di kamar aja.
Soalnya jam segini belum pulang-pulang Miss Kiki.
Makanya susah banget ini disuruh bobonya nih.
Oh, coba Sus Mirna tanya ke Pak Riza.
Nih kira-kira kenapa kok sampai detik ini papa belum ada kabar?
Kenapa harus nelfon Pak Riza?
Kan gak harus nelfon dia.
Soalnya kalau situ yang telepon udah pasti diangkatnya.
Sana, bikinin makanan buat bu bos.
Sebentar ya sayang.
Udah yuk, sekarang bobo aja yuk, mendingan yuk.
Gak boleh sedih begini, masa anak pinter sedih.
Ntar kalau kemalaman bobonya.
Masih ngantuk.
Saya habis dari ruangannya Pak Teguh, kepala security di sini.
Beliau udah ngizinin karena saya pengen lihat hasil rekaman CCTV.
Ada kepentingan apa ya, Pak?
Ingin melihat CCTV.
Nggak ada maksud yang aneh-aneh, tapi.
Kejadian yang terjadi di tanggal
Ada persoalan pribadi yang harus saya buktikan ke teman saya.
Tapi Bapak harus membuat surat pernyataan.
Kalau Bapak tidak akan membuat macam-macam dengan CCTV tersebut.
Tidak masalah, boleh.
Mari, Pak.
Tolong diputarkan CCTV pada tanggal berapa dan di mana, Pak?
Di depan parkiran tanggal 25 malam.
Saya mau lihat kalau.
Di tanggal tersebut tidak ada filenya, Pak.
Yang benar, Mas. Coba dicek lagi.
Tepat di tanggal 25, saya yakin banget.
Oh iya Pak, pada tanggal 25 CCTV kami sedang mengalami kerusakan.
Jadi filenya hilang semua, Pak.
Ya, karena CCTV kami sedang mengalami kerusakan pada saat itu, Pak.
Padahal aku udah yakin ini bisa jadi salah satu bukti.
Kalau kayak begini, yang ada bisa berbulan-bulan juga.
Akhirnya gue berhasil dapetin kunci kamar.
Sienna. Oke, sekarang gue harus cari beberapa petunjuk supaya gue bisa nemuin Sienna ada di mana.
Oh iya kan waktu itu gue minta sama Sienna buat dibuktiin kalau dia nggak hamil.
Tapi udah kebukti sih kalau ternyata dia negatif.
Aduh, kenapa pikiran gue jadi macem-macem gini ya?
Terakhir gue ketemu sama Sienna di gudang dan dia bilang mau nenangin diri dia.
Tapi kenapa ya gue bodoh banget bilang kalau dia mau bunuh diri?
Waalaikumsalam, Mas. Mas Randy.
Mas, Kiki tadi lupa nyampein.
Rena.
Dari tadi nanyain Mas Al terus. Kayaknya Rena khawatir deh sama kondisinya Mas Al.
Tapi Rena masih di kamar kan?
Kondisi ibu udah membaik, gak kayak yang kemarin.
Ini Kiki juga mau nganterin makanan buat ibu kok, seperti yang Mas Al suruh.
Saya sama Randy mau meeting di ruang kerja saya.
Kamu sama Mirna saya tugaskan jangan sampai ada satu orang pun masuk ke dalam ruang kerja saya.
Gak kenapa-napa. Saya juga udah tugaskan Uya.
Ini Kiki bawain makanan buat ibu, kan ibu belum makan.
Iya, tapi kan Ibu harus makan. Nanti Ibu kalau tambah drop gimana kesehatannya, Bu?
Kiki mau ngomong sesuatu sama ibu tapi Kiki bingung.
Semenjak dari villa kemarin, Kiki ngeliat itu kondisinya ibu tiba-tiba drop, terus kayak banyak pikiran, nggak fit.
Ibu lagi mikirin apa tuh, Bu?
Kiki gak tega ngeliat kondisi ibu kayak gini lagi.
Mungkin saya kecapean aja kali, Ki.
Ya mungkin karena kondisi saya lagi drop jadi kayak begini.
Tapi sebenarnya nggak kenapa-napa kok.